Sebuah mobil yang ditumpangi keluarga pengantar mahasiswa Universitas Negeri Surabaya yang akan diwisuda
Minggu siang terbakar diduga akibat korsleting.
Seluruh bodi mobil hangus dan sempat terjadi ledakan.
Namun semua penumpang selamat karena langsung menyelamatkan diri.
Mobil milik Nur Hasan, warga Menganti, Gresik, Jawa Timur ini terbakar habis di area parkir GOR.
Di kampus Universitas Negeri Surabaya, Jalan Lidah Wetan, Surabaya.
Peristiwa naas itu terjadi sekitar pukul 12 siang saat Nur Hasan bersama keluarganya akan pulang.
Seusai acara wisuda anaknya Heri di kampus UNESA.
Keluarga ini tidak mengira mobil mereka akan terbakar karena sebelumnya tidak terjadi apa-apa.
Namun saat starter tiba-tiba ada letupan kecil dari mesin mobil yang mengeluarkan asap.
Setelah diperiksa, ternyata api sudah berkobar di bagian dalam mobil.
Api pun membesar dan menghanguskan badan mobil dalam waktu 30 menit.
Untunglah Nur Hasan bersama istri dan anaknya berhasil keluar.
Api sulit dipadamkan hingga petugas pemadam kebakaran datang dan melakukan pemadaman.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Tetapi kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Akibat kebakaran tersebut, aktivitas kampus sempat terganggu karena terjadi antrian kendaraan yang cukup panjang di kampus.
Diduga mobil terbakar karena korsleting kabel listrik.